Sampai sejauh ini yang sudah deal ya, yang sudah terbayar, kalau yang menawarkan itu masih bisa sampai 5 miliar, sampai 6 miliar, tapi yang sudah terbayar setahu saya sampai sejauh ini 1,3 miliar.
Tidak hanya di Pulau Jawa begitu, tapi juga di luar Jawa begitu.
Salah satu jajanan khas Timur Tengah yang satu ini.
Memang ini kalau soal pangan kita tidak boleh main-main.